Arin izin gak ikut ya, Pak?
Soalnya kan panas, terus juga.
Arin gak mau nih, Pak.
Jadi kayak Bella itu kotor banget.
Soalnya kulit saya tuh sensitif banget.
Pak, apalagi kena debu.
Bisa gatel, perawatannya mahal.
Aduh, biar sombong banget sih lu, Rin.
Sok banget sih lo.
Emang kayak gitu kenyataannya.
Gue gak bisa kena lumpur.
Perawatan gue tuh super mahal, tau nggak? Penonton skornya. Jangan malu-malu IPS. Hitungan ketiga mulai ya. Siap, Pak. 1, 2, 3.
Nadif pasti bisa nyalip gue. Bella, Bella, Eva, Bella, Eva, Bella, Eva, Bella. Mike, ayo dong lebih semangat.
Nadifnya. Walaupun itu cuma.
Supporter cabutan, kalian banget itu yang benar. Ember. Ayo Nadif. Oke. Sikat Nadif.
Kepala batu curang sekali. Iya, ini tapi.
ampun mama eh enak minta maaf eh tapi bete itu cuma mau main sportif atau mau jauh
Sini Nadif. Katanya mau menang. Bye.
Div, ya ampun, mama eh. Kamu orang.
Berdua ini punya.
Maksimal mungkin itu. Yaelah, berjuang semaksimal mungkin gimana?
Lo pasti ngalah kan karena lawan lo Bella? Hah? Lo naksir.
Begitu caranya. Nah, ini nih. Nanti ale berdosa. Kenapa ale berdosa? Karena ale su.
Bukan karena cinta. Ya ampun.
Kawan, beta ini sebagai Menteri Pertahanan Negara.
Seperti begitu saja. Ih, beta tidak tahu.
Orang berdua. Gua nggak percaya. Ya ampun, tidak ada itu, kawan. Selanjutnya, perwakilan dari